Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selain menyampaikan rekomendasi kepada Polri,
Komnas HAM juga menyampaikan kesimpulan dari penyelidikan.
Yang dilakukan atas kematian Brigadir Yosua.
Salah satunya adalah terkait tindakan kekerasan seksual yang terjadi.
Yang pertama, kesimpulan.
Dari keseluruhan hasil penyelidikan atas peristiwa tersebut.
Dapat disimpulkan sebagai berikut. Telah terjadi peristiwa kematian Brigadir J pada 8 Juli 2022 di rumah dinas ex Kadif Propam Irjen Saudara FS, Jalan Duren 3 nomor 46, Jakarta Selatan. Yang kedua, pembunuhan Brigadir J merupakan ekstra.
Berdasarkan hasil otopsi pertama dan kedua.
Ditemukan fakta.
Tidak adanya penyiksaan terhadap Brigadir J.
Melainkan luka tembak.
Tadi juga Pak Anam sudah menyampaikan bahwa.
Penyebab kematian adalah dua luka tembak.
Yang satu di kepala dan yang satu di dada sebelah kanan.
Terus kemudian terdapat dugaan kuat terjadinya peristiwa kekerasan seksual.
Yang dilakukan oleh Brigadir J kepada saudari PC.
Di Magelang tanggal 7 Juli 2020.
Disampaikan Bu Andi.
Kemudian terjadinya obstruction of justice.
Dalam penanganan dan pengungkapan peristiwa kematian Brigadir J.